Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia Forward bersama saya Diana Dwika.
Dewan Perwakilan Daerah DPD RI merayakan hari ulang tahun ke-14.
Yang jatuh pada 1 Oktober hari ini.
Dengan mengambil tema harmonisasikan, maksud kami harmonisasikan pusat daerah.
Dalam Bingkai NKRI, Ketua DPD RI Usman Sabtaodang akan membacakan pidatonya.
Di Gedung Nusantara 4 MPR DPR DPD RI Senayan, Jakarta.
Kita ikuti bersama.
Hadirin disilakan duduk kembali.
Yang terhormat Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Jusuf Kalla.
Yang kami hormati.
Ketua DPD RI, Bapak Dr. Haji Usman Sabta.
Beserta para wakil ketua dan anggota DPD RI.
Ketua MPR RI Bapak Zulkifli Hasan.
Ketua DPR RI Bapak Bambang Soesatyo.
Ketua Mahkamah Agung Bapak Muhammad Hatta Ali.
Ketua Badan Pemeriksa Keuangan, Bapak Moermahadi Soerja Djanegara.
Ketua Komisi Yudisial Bapak Jaja Ahmad Jayus.
Pimpinan lembaga negara lainnya.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Ibu Siti Nurbaya.
Gubernur, Wakil Gubernur.
Hadirin yang berbahagia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Karena pada pagi hari ini kita dapat berkumpul di ruang Nusantara 4.
Kompleks MPR DPR DPD RI pada acara peringatan Hari Ulang Tahun ke-14.
Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Tema peringatan tahun ini adalah.
DPD RI melaksanakan optimalisasi kewajiban konstitusional.
Melalui harmonisasi legislasi, regulasi pusat daerah.
Dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Acara hari ini juga akan diikuti.
Dengan Sarasehan Nasional DPD RI.
Bapak Ibu yang berbahagia,
Peringatan Hari Ulang Tahun DPD RI tahun ini.
Diwarnai dengan kesedihan yang mendalam.
Atas musibah gempa bumi dan tsunami di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Yang telah menewaskan saudara-saudara kita.
Semoga arwah mereka diterima Yang Maha Kuasa.
Dan yang tertimpa musibah.
Diberi kesabaran dan kekuatan.
Bapak Ibu yang kami hormati,
Pidato Ketua DPD RI.
Hasil kerja DPD RI, harapan dan pandangan.
Dalam rangka harmonisasi legislasi regulasi pusat daerah.
Dalam bingkai NKRI.
Kami silakan dengan hormat Bapak Dr. Haji Usman Sabta.
didalam jokowi nsw
kami melfelahi untuk meng copenhagen
untuk untuk memegangkan kesalahan
prestasi untuk antinormasi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Kakanda kita tercinta.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Muhammad Jusuf Kalla.
Yang terhormat pimpinan lembaga tinggi negara.
Ada Ketua MPR.
Ada Ketua DPR.
Ada Ketua MA.
Ketua BPK.
Ada Ketua KY.
Para wakil ketua.
Para Wakil Ketua DPD, DPR, MPR yang hadir.
Yang terhormat rekan-rekan anggota DPD RI.
Yang saya hormati Ketua dan anggota.
Dewan Pertimbangan Presiden.
Dan para hadirin yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu namanya.
Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Karena atas berkah rahmat dan ridhonya.
Kita masih diberikan hikmah kesehatan dan kesempatan.
Sehingga bisa berkumpul dan bersilaturahim.
Dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-14.
Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia pada hari ini.
Sebelum melanjutkan sambutan ini,
Saya ingin menyampaikan turut berbelasungkawa yang sedalam-dalamnya.
Atas musibah gempa bumi.
Dan tsunami yang melanda Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Saya mengajak kita semua untuk menundukkan kepala sejenak.
Mendoakan saudara-saudara kita yang meninggal.
Juga keselamatan dan kesembuhan bagi saudara-saudara kita yang luka dan hilang.
Bapak Wakil Presiden dan hadirin yang saya muliakan.
Di Hari Kesaktian Pancasila.
DPD RI merayakan ulang tahun yang ke-14.
Dan secara alamiah usia 14 tahun itu relatif masih remaja.
Tapi dari sisi organisasi.
Usia itu cukup panjang.
Untuk melihat kembali apa yang sudah dikerjakan selama ini.
Dan memperjuangkan aspirasi masyarakat di daerah-daerah di Nusantara.
Dewan Perwakilan Daerah memerlukan dukungan politik dan political will.
Tidak mungkin lembaga ini tanpa dukungan politik dapat mampu berkiprah.
Untuk menjalankan tugasnya sebagai ujung tombak daerah-daerah.
DPD RI menyadari.
Bahwa banyak aspirasi masyarakat yang masih perlu diperjuangkan lagi.
Untuk meningkatkan taraf hidup rakyat dalam era demokrasi.
Di tengah-tengah globalisasi saat ini.
Bapak Wakil Presiden mempunyai sejarah terhadap DPD ini.
Saya dulu waktu masih FUD.
Ketua pertamanya adalah Pak Jusuf Kalla.
Oleh Pak Yusuf.
Ditunjuk saya karena beliau menjadi Menko Sosial.
Saya ditunjuk oleh Pak Yusuf menggantikan beliau menjadi ketua.
berkonspirasi dan perubahancience matrix
ketua yang diper advances functionuelle

Untuk itulah apa yang Bapak
Masih belum mampu.
Akibat daripada perimbangan kewenangan.
Di mana
Semakin tinggi.
Karena bangsa ini semakin maju dalam berbagai aspek kehidupan.
Tentu saja, untuk memperjuangkan terpenuhnya aspirasi masyarakat di berbagai daerah diperlukan lembaga perwakilan daerah yang semakin kuat pula.
Semakin mumpuni dan profesional dalam bekerja.
Agar kehadiran DPD RI sungguh-sungguh bermakna dan bermanfaat bagi kepentingan bangsa.
Kami juga DPD bangga akhir-akhir ini hubungan kami dengan DPR sangat akrab.
Itu mungkin karena ketuanya Saudara Bambang Soesatyo.
Dalam konteks itulah.
Tahun 2018 tentang perubahan kedua atas Undang-Undang MD 3.
Telah memberikan mandat dan tugas kepada DPD RI untuk melakukan pemantauan dan evaluasi atas rancangan peraturan daerah dan implementasinya.
Dengan kewenangan baru tersebut,
Maka DPD RI dapat menjembatani kepentingan daerah dan pusat secara lebih baik lagi.
Khususnya melakukan pemantauan dan evaluasi atas rancangan perda di semua daerah.
Agar tidak lagi berbenturan dengan berbagai peraturan di tingkat pusat.
Sejak kelahiran DPD RI telah mengartikulasikan kepentingan daerah melalui usulan.
Untuk 87 RUU, 256 pandangan dan pendapat, 80 pertimbangan.
RU dalam prolegnas dan 11 rekomendasi yang menyangkut kepentingan daerah.
Harapan kami ke depan DPD RI akan terus bisa bekerja sama dengan pemerintah pusat.
Jajaran pemerintah daerah, dan segenap organisasi komponen bangsa.
Agar tujuan mulia kita untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat di semua daerah dapat dicapai.
Kita ingin Indonesia makmur.
Bila ingin betul-betul Indonesia makmur, makmurkan daerah dulu, baru ada Indonesia makmur.
Kita harus meyakini pula bahwa Indonesia akan disebut makmur dan sejahtera apabila daerah-daerah telah maju dan sejahtera.
Untuk mewujudkan hal tersebut, maka fokus pembangunan kita harus lebih banyak diarahkan kepada kepentingan daerah.

untuk ini tentu saja diperlukan kepentingan daerah
Untuk ini tentu saja diperlukan stabilitas politik.
Mantap, sebab tanpa stabilitas nasional yang terjaga dengan baik.
Maka sulit bagi kita semua untuk bekerja bagi kepentingan rakyat.
Dalam rangka itu pula, dari podium ini saya mengimbau kepada seluruh jajaran penyelenggara negara.
Dari pusat sampai ke daerah-daerah, untuk tetap memegang teguh konsensus nasional.
Yang melandaskan semua derap dan gerak langkah kita pada nilai-nilai luhur yang terkandung dalam pilar kebangsaan kita.
Yaitu Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Hadirin yang berbahagia, kita baru saja berhasil menyaksikan wujud nyata dari persatuan bangsa ini ketika menjadi tuan.
Rumah Asian Games.
Seluruh masyarakat Indonesia terasa begitu bersatu padu mendukung para atlet.
Para atlet kita yang mengibarkan sang saka merah putih di arena itu.
Membuat kita semua bangga sebagai bangsa Indonesia yang besar.
Semangat yang sama juga perlu kita wujudkan dalam kegiatan Asian Para Games.
Yang sebentar lagi akan dibuka dan dilaksanakan di Jakarta.
Kita harus senantiasa menggelorakan semangat peduli disabilitas.
Semangat sportivitas persatuan bangsa seperti itu perlu kiranya.
Kita hadirkan juga di ajang pemilihan presiden.
Biar dunia tahu bahwa kita adalah bangsa yang beradab.
Yang tidak saling maki-memaki.
Tidak bergesek-gesekan demi kepentingan sesaat.
Itu sebabnya DPD wajib bekerja sama dengan lingkungan hidup.
Di sini ada Menteri Lingkungan Hidup.
Tapi kita adalah bangsa yang beradab.
Yang dua pasang capres cawapresnya.
Mampu bersaing secara sportif dengan mengedepankan kepentingan bangsa.
Di atas kepentingan kelompok dan golongan.
Berbeda pilihan itu boleh.
Sebab kita memang berbeda-beda.
Tapi kita berbeda-beda dalam bingkai kesatuan kita Bhinneka.
Tapi yang lebih penting lagi adalah bahwa kita ini tunggal ika.
Hadirin yang saya hormati.
Demikianlah sambutan singkat ini.
Walaupun sedikit panjang.
Tapi tetap disebut singkat.
Dalam rangkaian peringatan HUT ke-14 DPD RI.
Yang bertepatan juga dengan peringatan Hari Kesaktian Pancasila.
Untuk segenap keluarga besar DPD RI.
Saya mengucapkan selamat berulang tahun ke-14.
Semoga kita ke depan kita bisa bekerja dengan lebih baik lagi untuk.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Yang saya hormati Bapak Hamzahas, Wakil Presiden kita.
Yang saya hormati para ketua lembaga tinggi negara.
Lembaga negara yang saya hormati.
Dan juga tentu khususnya Ketua DPD yang hari ini merayakan ulang tahun yang ke-14.
Dan seluruh anggota DPD, para hadirin hadirat yang saya hormati.
Pertama-tama marilah kita semua sekali lagi memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Atas kesempatan kita hadir di sini.
Begitu juga saya ingin mengulangi lagi bahwa bangsa ini sedang dalam berduka.
Atas musibah di Palu dan Donggala.
Yang sebelumnya di Lombok.
Dan sekali lagi marilah kita sama-sama membacakan surat Al-Fatihah.
Untuk warga kita yang menjadi korban daripada musibah tsunami.
Yang sedang berproses pada hari ini.
Dalam memperingati hari ulang tahun DPD, tentu tadi kita membicarakan tentang suatu proses kebangsaan kita.
Lembaga yang mewakili daerah tentu bukan yang pertama.
Pada masa Republik Indonesia Serikat 49 sampai 50 itu juga ada senatnya.
Yang terdiri pada dua orang per negara bahagian.
Namun tidak berlangsung lama.
Hari ini kita kembali merayakan yang ke-14 daripada Dewan Perwakilan Daerah.
Tadi sudah diuraikan oleh Bapak Ketua.
Bagaimana fungsi dan peran daripada DPD ini.
Kita tentu menyadari bahwa bangsa ini, kita ini terdiri bermacam-macam suku bangsa.
Dan juga secara resmi 34 provinsi.
Yang tentunya merupakan bahagian yang sangat penting daripada negara kebangsaan kita ini.
Karena itulah maka DPD dibutuhkan untuk memberikan.
Kan.

Dan suatu perwakilan yang memberikan aspirasi daerah untuk kita semua.
Karena itulah maka DPD adalah sangat penting untuk memberikan kita keadilan.
Dan rasa keadilan daripada seluruh bangsa ini merasa terwakili.
Sebelumnya memang sistem
Pemerintahan kita merupakan unilateral kelembagaan parlemen kita.
Sekarang bikameral itu berarti bahwa ada keseimbangan antara pandangan partai politik.
Dan pandangan daripada daerah-daerah.
Dua hal ini tentu ingin kita harmoniskan.
Agar tercapai suatu tujuan kebangsaan yang selalu kita inginkan.
Sebagaimana tercantum dalam Undang-Undang Dasar kita.
Karena itulah maka peran DPD tentu ditentukan dalam Undang-Undang Dasar 45.
Yang di amandemen tentu mempunyai suatu tugas-tugas yang penting.
Tapi juga dengan batasan-batasan yang ada.
Karena itulah kita harapkan bahwa walaupun tadi disampaikan Ketua DPD belum maksimum tugas-tugas tersebut.
Namun sudah merupakan satu langkah.
Yang bagaimana kita semua mempunyai peran untuk kebangsaan kita.
Karena itulah sekali lagi saya ingin menyampaikan ucapan selamat kepada saudara-saudara sekalian.
Dengan harapan tetap bekerja sebaik-baiknya untuk sebagai wakil daripada daerah.
Yang memberikan aspirasinya, yang memberikan harapannya.
Dan juga keseimbangan antara DPR dan DPD dalam memberikan pertimbangan-pertimbangan.
apakah itu dalam keadaan kita atau dalam keadaan kita
Anggaran, dalam undang-undang, legislasi dan sebagainya.
Karena itulah maka keseimbangan itu sangat penting untuk bangsa ini menjadi tetap bersatu dan harmonis.
Itulah harapan kita semua. Semoga dalam rangka ulang tahun ini semuanya menjalankan tugas sebaik-baiknya untuk kita semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai wujud syukur kita kehadiran.
Pidato yang disampaikan oleh Ketua DPD RI, Usman Sabtaodang, dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Di mana kalau saya mencatat ada sejumlah hal yang disampaikan oleh Ketua DPD RI.
Dengan pidatonya mengenai hasil kerja DPD RI, harapan dan juga pandangan.
Dalam rangka harmonisasi legislasi, regulasi dari pusat ke daerah.
Dalam bingkai NKRI.
Di mana di awal pidatonya tadi Ketua DPD RI menyampaikan bela sungkawa yang sangat mendalam.
Terhadap musibah yang menimpa saudara-saudara kita di Sulawesi.
Tengah, tepatnya di Donggala dan juga Palu.
Dan untuk kinerja DPD RI selama ini, Ketua DPD RI menyampaikan apresiasi atas meningkatnya hubungan antara DPD dan juga DPR.
Yang diharapkan akan dapat menjembatani kepentingan pusat dan juga daerah dengan melakukan pemantauan atas rancangan perda di seluruh daerah di Indonesia.
Dan juga satu hal yang ditekankan oleh Ketua DPD RI adalah sebuah bentuk apresiasi atas suksesnya berlangsungnya pesta olahraga terbesar se-Asia Asian Games 2008.
Yang merupakan wujud persatuan masyarakat Indonesia.
Ketua DPD RI juga mengajak masyarakat untuk mendukung keberlangsungan atau kesuksesan dari para Games 2018 yang akan berlangsung sesaat lagi.
Dan membawa semangat.

Kehadiran DPD RI sebagai wujud keadilan atas.
Representasi daerah di pemerintahan pusat yang diharapkan akan dapat menyalurkan aspirasi dan juga menjadi amanah dari masyarakat di daerah kepada pemerintah pusat.
Dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla mengajak seluruh elemen masyarakat dan juga pemerintah termasuk dalam hal ini DPD RI untuk bekerja sebaik-baiknya sebagai wakil daerah dan menjalankan tugas dengan maksimal.
Dan pemirsa, demikian pidato Ketua DPD RI Usman Sabta Odang dalam puncak peringatan hari ulang tahun ke-14 DPD RI.
Yang mengusung tema harmonisasikan pusat daerah dalam bingkai NKRI dan juga disusul dengan sambutan, maksud kami pidato dari Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Demikian CNN Indonesia Forward hari ini. Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa.